Hari libur menjadi hari kreatif bagi Ulum Zulfaton.
Pria yang berprofesi sebagai pegawai IT broadcast di sebuah kantor swasta di bilangan Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini.
Mengisi hari liburnya dengan membuat mainan edukatif berbahan kayu bagi anak balita.
Dari hobi sekaligus pekerjaan sampingan ini,
Ulum mampu mengantongi omzet 3 hingga 4 juta rupiah per bulan untuk memenuhi kebutuhan keluarga di luar gaji bulanan.
Ide membuat mainan edukatif muncul saat melihat anak kecilnya asik dengan mainan yang tak sengaja dibuatnya saat pandemi lalu.
Tak disangka, mainan kayu buatannya diminati oleh anak-anak yang lain.
Ulum mengaku saat ini dirinya hanya menerima order membuat mainan dari toko online ketika libur kerja.
Jadi karena kebetulan istri itu di dunia pendidikan. Nah,
Terus suka dengan alat-alat ajar.
Nah, kebetulan di rumah juga saya suka alat-alat pertukangan juga ada.
Jadi bisa akhirnya kita punya ide untuk bikin alat edukasi dengan material kayu.
Jika Ulum bergerak di bidang mainan edukasi,
Aibda Agus Susanto menekuni bisnis penggemukan domba.
Pengalaman masa kecil, hobi bermain, dan memelihara hewan ternak.
Membuat dirinya terinspirasi bisnis penggemukan domba dan kambing.
Agus mengaku ia merawat ternak tersebut sebelum berangkat.
Dan setelah pulang bertugas sebagai polisi lalu lintas di Polres Magelang Kota.
Di daerah Magelang DIY.
Saya melihat perkembangan ini sangat menjanjikan sekali.
Sangat menjanjikan sekali.
Karena saya mendapat informasi bahwa di Jogja itu saat ini kebutuhan daging kambing itu sangat tinggi sekali.
Sehingga saat ini banyak yang berlomba-lomba untuk penggemukan.
Hanya sekian bulan saja sudah dilaksanakan penjualan.
Dikarenakan permintaan yang cukup tinggi untuk bahan-bahan makanan.
Mungkin sate atau apa di wilayah-wilayah pariwisata itu sekarang cukup tinggi sekali.
Agus menambahkan, saat Idul Adha seperti saat ini merupakan puncak panen.
Dan kesempatan meraih keuntungan dari penggemukan domba dan kambing setelah dirawat 10 bulan.
Saat ini, Agus memelihara 31 ekor kambing dan domba lokal.
Dengan omzet rata-rata penggemukan mencapai 1 juta per ekor per sekali panen.
Untuk membantu memenuhi kebutuhan istri dan dua anaknya.
Penghasilan di luar gaji pokok atau penghasilan utama penting untuk dimiliki seorang pegawai atau karyawan.
Usaha sampingan atau side job tersebut dinilai mampu memberikan perlindungan.
Di saat terjadi goncangan keuangan keluarga akibat PHK atau pemotongan gaji pokok di luar kendali karyawan.
Ketika kita punya penghasilan di luar penghasilan utama kita.
Itu akan mengamankan kita sendiri.
Seandainya tiba-tiba ternyata, oh kantor saya mengalami atau memberlakukan pemotongan gaji.
Kantor saya tiba-tiba shutdown, tutup gitu ya. Nah, kita masih punya penghasilan.
Lainnya lagi kita nggak jatuh langsung anjlok seketika nggak punya penghasilan lagi.
Andi menambahkan, sebaiknya karyawan bisa memanfaatkan hobi, kemampuan,
Dan waktu luang di luar jam kerja utama untuk melakukan pekerjaan sampingan tersebut.
Jika usaha sampingan beririsan dengan pekerjaan utama,
Karyawan sebaiknya tetap menjaga produktivitas agar tidak muncul penilaian.

Andi juga menyarankan karyawan harus mampu memanfaatkan digitalisasi.
Agar terbuka peluang untuk memiliki penghasilan tambahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.